Kita mulai topik yang pertama, dua petugas medis gugus tugas COVID-19 di Distrik Wandai, Kabupaten Intan Jaya, Papua.
Ditembak kelompok bersenjata pada Jumat sore.
Satu korban meninggal dunia Sabtu pagi telah dimakamkan di Sugapa, Kabupaten Intan Jaya.
Petugas bernama Alemanek Bagau terluka serius dan telah dibawa petugas keamanan serta tim medis ke Nabire untuk mendapatkan perawatan.
Sementara itu, Oni Somo meninggal di tempat dan telah dimakamkan di ibu kota Kabupaten Intan Jaya, Sogapa pada Sabtu siang.
Akibat masalah transportasi serta jauhnya lokasi hingga Sabtu pagi, Pemda serta aparat kepolisian dan TNI baru tiba di lokasi kejadian untuk melakukan evakuasi terhadap kedua korban.
Kedua korban merupakan tenaga medis dari Dinas Kesehatan Kabupaten Intan Jaya.
Mereka sedang melakukan tugas untuk mengantar obat-obatan.
Serta membawa alat pelindung diri dalam menangani penyebaran COVID-19 di Distrik Wandai. Tadi pagi pihak Pemda dengan kepolisian musyawarah untuk melakukan evakuasi terhadap kedua korban. Untuk almarhum Koni Simon itu dibawa ke Intan Jaya untuk dimakamkan, kemudian untuk